Kecantikannya di rumah. Salah satu yang
Rajin sekali membagikan tips masak kuliner khas Korea adalah chef asal negeri ginseng berikut ini, yaitu Chef Jun. Langsung saja saya sapa.
잘 지냈어요? 잘 지냈어요. Tiffany 잘 지냈어요. 잘 지냈어요. 네. Oke. Ya.
John Pyong Chun Shi, kenapa tertarik dan memilih berkarir di Indonesia?
Ada kesempatan juga.
Terus kakaknya ajak saya buka resto di Indonesia.
Jadi aku langsung apa terima.
Oke, kapan pertama kali Chef Jun datang ke Indonesia?
Sekitar tahun 2016 ya, udah hampir 6 tahun.
Sekitar 6 tahun ya.
Oke, apa perbedaan yang besar ketika 2016 pertama kali datang ke Indonesia?
Dan melihat sekarang bagaimana perkembangan budaya Korea yang ada di Indonesia.
Emang dulu juga ada apa yang kena.
K-pop, drama Korea itu kan.
Tapi sekarang sejak pandemic.
Orangnya nggak bisa jalan-jalan.
Jadi lebih nonton TV atau Netflix, YouTube.
Semua kan jadi lebih peduli drama Korea K-pop.
Bagaimana melihat popularitas kuliner Korea sekarang?
Banyak muncul restoran Korea.
Kemudian jajanan atau street food Korea juga.
Orang orang yang sekarang juga tertarik belajar masak makanan Korea.
Bahkan mendirikan rumah makan Korea.
Oh, maaf ya, terputus. Ya.
Bagaimana melihat popularitas kuliner atau makanan Korea sekarang?
Banyak banget yang tertarik untuk membuat rumah makan.
Makanan Korea.
Bukan sebagai orang.
Sebagai chef doang, sebagai orang Korea juga ini senang.
Melihat 5 tahun.
Kurang lebih 5 tahun, hampir 6 tahun.
Ada di Indonesia.
Ada nggak sih kesamaan antara makanan Korea dengan makanan Indonesia?
Sebenarnya makanan Korea sama makanan Indonesia nggak terlalu jauh ya.
Karena kita satu ASEAN.
Terus makanan Korea dan makanan Indonesia dua-duanya slow food.
Ada kayak rasa bumbu hati harus masuk.
Jadi enggak terlalu jauh beda gitu.
Oke, jadi tidak terlalu banyak perbedaannya.
Makanan Korea yang paling mudah untuk dimasak buat mereka yang baru mau belajar.
Coba tipsnya dari Chef Jun.
Tteokbokki dan kimbap juga ya.
Sebenarnya orang kayak.
Koreanya pasti susah.
Tapi sebenarnya enggak terlalu ya.
Nasi orang katakan.
Kalau gitu harus coba nonton YouTube saya juga ya.
Berarti Jun Pyung Chun Shi Gachi Yori Heyo.
Jun Byung Chin sih, bagaimana melihat dampak Hallyu?
Bagi seorang Chef Jun sendiri?
Sebenarnya itu kayak rasa apa banyak.
Saya yang.
Terima kasih untuk orang Indonesia.
Putulikan, protuli.
Mau ngomong terima kasih terus.
Jadi mereka peduli.
Saya juga bisa lebih apa acara cooking demo.
Juga bisa lebih banyak kan.
Jadi terima kasih untuk orang Indonesia semua.
Sampai kapan mau ada di Indonesia?
Mau berkarir di Indonesia.
Berarti kapan-kapan kita harus coba demo masak.
Terus abis itu saya mau cicipin makanan dari Chef Jun ya.
Kapan aja ya.
Terima kasih, Chef Ju.
모든 일이 잘 되시길 바랍니다.
Terima kasih, sukses selalu.
Kamsahamnida. Kamsahamnida.
Terima kasih semua.
Oke, seru banget ya. Jadi kalau tadi buat Anda yang mau mungkin belajar masak gitu ya, makanan Korea.
Coba dulu kalau tipsnya dari Chef Jun tadi ada tteokbokki sama kimbap yang paling gampang.
Kayak Mayfrey yang pertama kali juga nyicipin topoki waktu itu, tapi salah beli.
Salah beli, saya belinya yang waktu itu emang mentah gitu ya, jadi kayak lilin-lilin belum dimasak gitu. Nggak apa-apa. Itu coba.
Coba tengok salah satu channel apa ininya Chef Jun ada tuh cara masak topoki. Jadi beli yang mentah bisa juga dimakan.
Bisa langsung diolah karena sesuai dengan yang tadi disampaikan oleh Chef Jun ya Tiffany ya.
Bahwa topoki itu menjadi salah satu hal yang paling mudah deh buat dicobain dulu.
Tapi selain itu kalau nanti Tiffany tiba-tiba mau masak bareng Chef Jun, jangan lupa ajak saya.
Siap, siap, siap, siap. Nanti saya ajak ya. Pokoknya topoki ya yang pertama ya.
Oke, terima kasih, kita akan kembali lagi di Korean Corner Rabu depan.